Di sebuah bukit yang tinggi, di mana sinar matahari sangat hangat.
Hiduplah di sebuah pondok sederhana seorang wanita dengan putranya.
Nama wanita itu adalah.
Oh, teh ini terlalu pahit. Tolong maniskan.
Aduh, sepatu ini ketat sekali.
Seperti yang kukatakan, namanya adalah.
Ah, ini terlalu panas. Apakah kau ingin ibu terbakar, ha?
Tidak, aku pikir.
Cepat dinginkan sekarang juga.
Mengapa kau tidak bisa melakukan apa pun?
Sepatu longgar dan tidak berguna.
Mengapa ini tidak bisa lebih ketat lagi?
Hati-hati, aku sudah mendinginkan tehnya.
Kenapa ini dingin sekali?
Dingin, tapi ini beruap.
Seperti yang bisa kalian tebak, nama wanita itu adalah Dame Grumble.
Dia menggerutu tentang segala sesuatu di sekitarnya dan tidak berdamai dengan apa pun atau siapa pun.
Dan putranya yang bernama.
Freo, jangan menggosok piring terlalu keras.
Oh, tapi kalau kau menggosoknya dengan lembut, maka piring itu tidak akan bersih.
Oh, aku jadi khawatir.
Freo itu lemah lembut.
Kebalikan dari ibunya, ia menemukan kegembiraan dalam hal-hal terkecil.
Sekarang, sementara Dame Grumble tidak puas dengan dunia, ada satu hal yang sangat dia sukai.
Itu adalah pohon apel yang tinggi.
Setiap tahun dia menunggu dengan penuh semangat untuk mekar.
Ya, pohon ini memiliki keajaiban.
Selamat pagi, pohon apel.
Dame Grumble, senang bertemu denganmu.
Kau datang untuk lebih banyak perak?
Soalnya, bunga-bunga pohon itu berubah menjadi koin perak begitu dicabut.
Tapi ini juga tidak menyenangkan Dame Grumble.
Aku lebih suka apel emas daripada perak. Terima kasih.
Aku tidak pernah bisa menghasilkan apel emas.
Kalau bungamu perak, buahnya pasti nanti emas.
Kau akan dapat memproduksinya kalau angin utara yang mengerikan itu tidak ikut.
Dame Grumble memiliki satu musuh besar yang berdiri di antara dia dan bunga-bunga.
Dan itu adalah angin utara yang perkasa.
Ho, hari yang baik, Dame Grumble.
Kau selalu bergumam dan menggerutu.
Katakan kekhawatiranmu dan aku akan membuatnya berlipat ganda.
Kau berani mengambil bungaku yang berharga.
Dan bagaimana kau bisa membiarkannya dibawa pergi?
Sangat menyenangkan melihat kau marah dan bingung.
Kau jahat, mengerikan, merepotkan.
Angin utara membiarkannya.
Dia adalah makhluk yang nakal dan suka bermain-main.
Oleh karena itu, dia menggoda dan sangat mengganggu.
Sampai Dame Grumble berlari ke dalam rumah.
Sampai jumpa, Dame Grumble.
Lain kali bawa topimu agar kita bisa bermain dengan itu.
Dan.
Dia berlalu pergi, membawa serta bunga-bunga yang membuat Dame Grumble kecewa.
Namun Dame Grumble telah menyimpan beberapa yang sekarang telah berubah menjadi koin perak yang mengkilap.
Ambilkan ibu kotakmu.
Ibu perlu menyimpan koin.
Freo membawa serta kotak kayu berukir yang paling indah.
Kalian harus tahu bahwa dia membuatnya sendiri.
Kotak macam apa ini, kecil sekali.
Kotaknya harus lebih besar lagi.
Masa tidak mengerti begitu saja?
Ibu, bolehkah aku pergi ke toko dan mendapatkan banyak kayu untuk diriku sendiri?
Untuk hobi konyolmu?
Dan apa manfaatnya bagi kita?
Manfaatnya bagi kita?
Kita sudah punya kehidupan baik.
Kenapa ibu tidak senang?
Ibu tidak ingin senang.
Kalau ibu bisa memiliki apel emas itu, kita akan hidup seperti bangsawan sekarang.
Dame Grumble berbalik dan Freo yang malang berjalan dengan sedih.
Freo tidak pernah diajari mengukir kayu, tapi sangat pandai dalam hal itu.
Karya-karyanya dibuat dengan sangat rumit dan sangat cocok untuk mendapatkan royalti.
Tapi ibunya tidak berpikir begitu.
Freo akan melakukannya jika ibunya ingat untuk memberikan dia kayu.
Selama berhari-hari, Dame Grumble terus bertanya-tanya bagaimana cara menjaga bunga tetap aman.
Angin utara yang mengerikan itu.
Pasti ada cara untuk menyelamatkannya, atau aku tidak akan pernah mendapat kesempatan untuk melihat apel emas itu.
Tiba-tiba, dia melihat sesuatu yang memberinya ide dan memutuskan untuk pergi ke pasar.
Oh, ibu, apa ibu akan keluar?
Maukah ibu membelikanku beberapa kayu?
Freo, kalau kau seorang pengrajin yang baik, bisakah kau membuat sesuatu untuk menjaga bunga apel tetap aman?
Siapkan tehnya saat ibu kembali.
Dia berjalan keluar dan menyeringai pada pohon apel.
Dia pergi, bergumam dan menggerutu dalam segala hal.
Aneh sekali. Oh, Freo, apa yang ibumu lakukan?
Aku tidak tahu. Apa kabar pohon apel?
Ibuku memarahimu dengan buruk.
Oh, aku baik-baik saja, sayang. Kau sungguh baik hati. Aku berharap ibumu juga bisa lebih baik.
Ketika malam tiba, Dame Grumble kembali dengan seikat besar benang yang keras.
Hmm, ini terlalu panas. Ibu tidak bisa minum ini setelah perjalanan panjang ke bukit.
Tapi ibu. Beri ibu sesuatu yang dingin.
Freo ingin tahu apakah ibunya membawakan kayu untuk dirinya.
Sepertinya ibu lupa tentang kayu.
Apa yang kau gumamkan? Lihat, ibu telah membawa tali yang kuat ini untuk menutupi pohon apel.
Freo sangat ketakutan. Dia mencoba meyakinkan ibunya untuk menunda rencananya.
Ibu hanya menyusahkan pohon apel. Tidak bisakah ibu mencoba berbicara dengan ramah kepada angin?
Betapa konyolnya kau ini. Tidak, ibu akan lakukan yang telah ibu putuskan.
Lalu dia duduk dan menganyam jaring yang begitu besar.
Setelah selesai, dia melemparkannya ke pohon apel yang malang itu.
Oh, apa ini? Karena.
Kau tidak dapat merawat bungamu sendiri, aku akan melakukannya untukmu.
Sekarang angin utara tidak akan pernah bisa membawanya pergi.
Ada yang memanggilku?
Nah, oh, Dame Grumble, kau menghinaku.
Apa kau sungguh berpikir bahwa jaring tipis akan menjauhkanku?
Jaringnya kuat dan tidak ada yang bisa kau lakukan.
Akan kutunjukkan kekuatanku.
Dan dengan hembusan yang kuat, jaring yang telah dibuat dengan sangat keras oleh Dame Grumble terhempas seperti daun yang kecil.
Hatinya sakit saat dia melihat jaring dan bunga-bunga terbang bersama dengan angin.
Selama berhari-hari, dia menjadi lebih pemarah dari biasanya.
Angin itu benar-benar keterlaluan. Aku harus mencari cara agar bunga-bunga itu tidak jatuh tertiup oleh angin itu.
Ibu, apa ibu baik baik saja?
Itu dia. Ibu akan pergi ke dunia dan mencari semua koin yang telah dicuri oleh angin dari ibu.
Apa? Tapi ke mana ibu akan pergi?
Ibu tidak tahu, tapi ibu tidak bisa duduk di sini dan melihat perak ibu dibawa pergi.
Freo mencoba mengubah pikiran ibunya tetapi tidak berhasil.
Andai saja aku punya seorang putra yang lebih patuh dan lebih pintar, sudah lama aku akan punya apel-apel itu.
Sekarang kau tinggal di sini dan menjaga rumah.
Ibu akan kembali sebelum bunga berikutnya tumbuh.
Dan dengan itu, dia mengambil tasnya dan pergi dalam perjalanannya.
Malam itu, Freo yang malang sendirian di rumah. Dia merasa aneh berada di sekitar keheningan yang selalu dia rasakan adalah gerutuan ibunya.
Dia pergi keluar rumah.
Apa ada masalah?
Ya, aku berharap aku punya kayu untuk dibeli dan diukir. Aku punya banyak ide, tapi ibu telah mengambil peraknya dan kayu terlalu berbahaya.
Oh, mengapa kau tidak mengambil dua cabang ini untuk dirimu sendiri? Mereka cukup rendah untuk kau jangkau.
Oh, tapi aku tidak ingin menyakitimu.
Ini akan baik untukku juga, karena saat kau menariknya, aku akan mendapat yang baru dan akan tumbuh lebih baik.
Benar dan sungguh. Kau memperlakukanku dengan baik dan aku akan dengan senang hati membalasmu.
Oh, terima kasih banyak.
Lalu Freo menebang dua cabang yang panjang dan kokoh dengan penuh kegembiraan.
Dia dengan segera mulai bekerja untuk menciptakan karya dari pahatannya yang bagus.
Hari berlalu dan dia bekerja keras. Tidak ada seorang pun yang mengganggunya atau mengejeknya, dan ketika dia selesai, dia sangat bangga dengan apa yang telah dia ciptakan.
Lihat itu, aku sendiri pun tidak menyangka. Tetapi apa yang harus kulakukan dengan semua ini? Haruskah
Aku menjualnya? Freo hanya.
Bermimpi menjual kreasinya, tetapi selalu diremehkan begitu keras oleh ibunya, sehingga dia tidak pernah benar-benar mencobanya.
Jadi kali ini, dengan tekad yang besar, dia mengemas beberapa ukiran kayu terbaiknya dan pergi ke pasar.
Oh, halo Freo. Kau ke sini sendirian?
Iya, aku bertanya tanya apa kau bisa menjualkan ini untukku?
Penjaga toko memeriksa karya Freo dan dia tercengang.
Oh, Freo, ini luar biasa. Apa kau yang membuatnya?
Benar sekali, bisakah kau menjualnya?
Tentu saja. Kau bisa kembali besok dan akan kuberitahu jika ada yang membelinya.
Lalu Freo kembali dengan perasaan bersemangat tentang hari esok. Tapi dalam beberapa jam, pelanggan memperhatikan keahliannya yang luar biasa dan mulai membelinya.
Lalu, ketika keesokan harinya, dia menemukan semua karyanya telah terjual habis.
Freo, kerajinan kayumu sangat bagus dan orang-orang segera membelinya. Ini uangmu.
Oh ya ampun, apakah orang benar benar menyukainya?
Nak, bahkan setelah terjual habis, mereka mampir untuk menanyakan apakah aku punya yang lain. Jika kau bisa membawa lebih banyak, akan dengan senang hati kujual.
Freo pergi dengan perasaan yang senang. Dia sangat gembira.
Tetapi kemudian menenangkan dirinya dan berpikir.
Jika ada lebih banyak kayu dan menjual semua karyaku, aku bisa menghasilkan uang untuk diriku sendiri dan ibu.
Lalu Freo mulai membuat banyak kerajinan kayu yang menakjubkan dan menjualnya. Dia sangat gembira.
Aku tidak sabar menunggu ibu pulang.
Dia melihat ke pohon apel yang sekarang mekar dengan penuh. Freo sangat baik.
Pada angin utara sehingga angin utara tidak pernah menyentuh pohon itu.
Ibu akan sangat bahagia dan bangga kepadaku.
Di suatu tempat yang jauh, Dame Grumble selesai dengan perjalanannya, tapi dia belum selesai menggerutu.
Hah, ranjang ini sangat keras sampai punggungku sakit. Besok aku akan kembali ke rumah. Dan aku bahkan belum menemukan satu koin pun. Aku berharap Freo konyol telah melindungi pohonku.
kau akan kembali ke rumah